Manuver untuk menguliti kinerja KPK kembali dilakukan Pansus Angket KPK di DPR.
Setelah menghadirkan Direktur Penyidikan KPK yang tidak mendapat izin dari pimpinan KPK.
Kini Pansus mengundang para pengacara yang pernah menangani kasus-kasus korupsi dan berhadapan dengan KPK.
Lalu bagaimana sikap KPK terhadap direktur penyidikannya yang membangkang keputusan pimpinan KPK?
Kami akan mengulasnya malam ini dengan Miko Ginting, peneliti Pusat Studi Hukum dan Kebijakan.
Baik, kemudian dari luar studio ada Haryono Umar yang merupakan mantan wakil ketua KPK.
Malam, Mas Indra. Ya.
Di studio ada Bang Miko juga ya.
Nanti kita akan mulai perbincangan.
Sebenarnya saya ingin langsung bertanya tentang bagaimana pandangan Anda, Pak Aryono, terkait dengan hadirnya Direktur Penyidikan KPK padahal pimpinannya melarang.
Tapi sebelumnya ini ada informasi yang terbaru.
Ketika hari ini Pansus Angket KPK kemudian juga memanggil para advokat-advokat yang sebagian dilihat di situ pernah menangani kasus-kasus korupsi begitu.
Kita akan lihat salah satu pernyataan atau pernyataan dari para advokat, di antaranya ada Indra Sanun Lubis dan juga Johnson Panjaitan.
Oknum Mahkamah Agung meminta uang 5 miliar.
Ke rumah Pak Prabowo Sutejo.
Dilakukanlah situ penjebakan.
Disediakan uang 5 miliar dalam kardus.
Anggota KPK itu sembunyi di belakang kursi, belakang lemari, segala macam.
Begitu oknum Mahkamah Agung menerima uang itu 5 miliar, diambilnya, ditangkap.
Sampai dia diadilin lah.
Sudah putus perkaranya.
Oknum-oknum Mahkamah Agung itu dihukum.
Pak Prabowo saja minta uangnya 5 miliar tadi.
Nanti ke nanti, nanti ke nanti.
Sampai saat ini tidak dikembalikan.
KPK. Apakah kita masih dalam keadaan darurat korupsi?
Sehingga harus kita stigma polisi dan jaksa nggak beres.
Kita kasih kewenangan khusus kepada hanya.
Kepada KPK? Itu pertanyaan mendasar.
Atau sudah waktunya tiga-tiganya sekarang kita hidupkan sama-sama dan kita kasih kewenangan khusus karena negara dalam masih bobrok korupsinya. Supaya

Ini penting. Karena kalau kita dengar omongan

Ya, itu adalah pernyataan beberapa advokat yang tadi hadir di Pansus Angket.
Menjadi salah satu pimpinan KPK begitu Pak Haryono.
Hari ini kemudian ada apa namanya?
Kita tidak mengatakan ini sebuah tuduhan atau tudingan.
Tetapi ada pernyataan yang disampaikan yang menyoroti KPK lah intinya.
Tadi yang disampaikan Indra Sahnun Lubis begitu.
Bahwa salah satu pola kerjanya sepertinya menjebak.
Dan ketika untuk menjebak orang yang akan ditangkap tangan itu.
Menggunakan uang yang uangnya juga meminjam begitu KPK.
Kepada seorang pengusaha sampai 5 miliar.
Tadi sebutkan nama Probo Sutejo.
KPK meminjamnya dari salah seorang pengusaha.
Di dalam tindak pidana korupsi itu tidak boleh ada penjebakan-penjebakan.
Beda dengan umpamanya kasus teror segala macam.
Oleh karena itulah maka sejak dulu KPK tidak pernah melakukan hal-hal demikian.
Dia datang ke situ karena memang dari hasil penyadapan.
Sudah ada deal antara si para pelaku suap menyuap itu.
Dan secara hukum apabila mereka sudah ada deal.
Artinya sudah ada untuk keinginan untuk memberi.
Atau janji untuk memberi dan janji untuk menerima.
Dan itu secara hukum itu sudah bisa dinyatakan bahwa itu sudah terjadi.
Tindak pidana suap itu.
Oleh karena itulah maka KPK datang ke sana.
Dalam rangka untuk mendapatkan bukti uangnya itu.
Bukti materialnya itu.
Jadi tidak ada yang namanya menjebak-menjebak demikian.
Dan informasi atau data-data yang ada di KPK itu sudah lengkap.
Nanti silakan saja umpamanya diklarifikasi.
KPK sudah siap dengan detail, baik itu yang dulu maupun yang sekarang itu sudah ada itu.
Tetapi masalahnya kan begini Pak Haryono.
KPK sendiri sejauh ini yang kami tangkap begitu ya.
Informasi yang kami miliki.
Sepertinya KPK ini masih menunggu Mahkamah Konstitusi.
Untuk melihat legalitas dari digelarnya angket terhadap KPK itu sendiri begitu.
Karena kalau misalnya itu tidak legal menurut Mahkamah Konstitusi misalnya.
Maka KPK juga sepengetahuan kami media tidak akan datang begitu.
Untuk memberikan apa pun klarifikasi atau panggilan dari pansus angket.
Ini yang menjadi persoalan, Pak Aryono.
Bagaimana pendapat Anda ketika berbagai apa namanya?
narasumber yang dihukum
Sumber yang diundang oleh pansus angket.
Itu adalah kalau kita catat beberapa waktu ini adalah mereka yang pernah menjadi terpidana kasus korupsi.
Kemudian yang juga dikunjungi begitu oleh pansus angket.
Merupakan terpidana kasus korupsi yang masih ada di lapas bahkan.
Lalu kemudian pernah menghadirkan juga saksi yang ternyata bercerita bahwa dia pernah disekap oleh KPK.
Dan sekarang adalah pengacara-pengacara yang pernah menangani kasus korupsi.
Dan berhadapan dengan KPK.
Bicara tentang KPK.
Yang intinya opininya itu kemudian akhirnya seolah bahwa KPK ini kinerjanya kurang baik begitu.
Nah, ketika KPK tidak mau datang begitu Pak.
Untuk kemudian mengklarifikasi di hadapan pansus.
Apakah ini akan merugikan KPK itu sendiri dari pandangan Anda, Pak Aryono?
Jadi kan begini.
Mengenai legalitas dari pansus itu kan ada dua pendapat.
Ada pendapat mengatakan bahwa itu berdasarkan dengan frasa-frasa.
Baik itu dan segala macam.
Undang-Undang MD3 itu mengatakan bahwa itu adalah sah.
Yang satu pihak lain juga dengan beberapa banyak ahli hukum juga mengatakan bahwa itu tidak sah.
Nah, untuk mengatakan atau apakah legal apa tidak perlu ada wasitnya.
KPK mengatakan dan banyak juga pendapat mengatakan bahwa butuh pendapat dari Mahkamah Konstitusi.
Dan itu sudah dilayangkan.
Jadi karena itu sudah dilayangkan.
KPK punya sikap untuk menunggu itu.
Nah, mengenai klarifikasi itu bisa saja di mana pun bisa dilakukan.
Tidak perlu di pansus.
Di RDP pun bisa dilakukan demikian. Jadi.
Jadi artinya tidak hanya tertutup di apa yang di pansus ini.
Kalau umpamanya nanti MK mengatakan itu tidak legal katakanlah ya umpamanya.
Ya, KPK tidak akan datang.
Jadi apa pun keputusan dari MK.
Kalau umpama MK mengatakan itu legal.
KPK tentu akan mematuhi itu untuk dia datang kepada pansus.
Bang Miko, pandangan Anda sendiri seperti apa?
Terkait dengan pernyataan yang tadi sempat disampaikan oleh Indra Sanun Lubis.
Ini mungkin Indra Sanun Lubis mencontohkan ada beberapa hal yang pernah dilakukan KPK.
Kurang lebih apa yang disampaikan itu adalah kejadian di tahun 2005 atau 2006 begitu.
Bahwa KPK pinjam uang.
Intinya oleh seorang pengusaha begitu.
Untuk melakukan operasi tangkap tangan, dia sembunyi, para penyidiknya sembunyi di balik meja, di balik kursi dan lain sebagainya.
Digambarkan seperti itu.
Baru ketika memegang uang tersebut maka pegawai MA atau Mahkamah Agung itu ditangkap.
Tapi uangnya ini hasil pinjaman begitu.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, pertama kasus itu kan juga sudah
Garis bawahnya adalah jebakan dan pinjam uang itu intinya.
Ya, saya kira kasusnya juga sudah diputus ya oleh pengadilan gitu.
Jadi ini yang perlu dipahami juga bahwa KPK tugasnya melakukan penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
Dalam satu institusi itu.
Tapi yang memutuskan perkara itu kemudian adalah pengadilan.
Jadi memang sudah ada forum untuk menguji itu.
Sekali lagi jawabannya adalah ya lihat aja kasusnya apa inkrah atau tidak begitu ya.
Dan pengadilan kan berdiri dalam posisi yang objektif dan independen ya.
Kemudian sudah diputus dan saya kira sudah diuji juga apakah memang tindakan itu merupakan tindakan penjebakan atau tidak gitu ya.
Sehingga dampaknya pada bersalah atau tidak bersalahnya si terdakwa.
Nah, itu.
Yang kedua, saya kira memang prinsipnya kan seorang advokat itu tidak bisa diidentikan dengan kliennya ya.
Jadi misalnya dia membela kasus korupsi, advokat itu tidak boleh dikatakan dia sebagai koruptor.
Tapi saya kira memang juga banyak yang tidak memahami ini juga ya.
Dan saya kira penting untuk mendudukan apa yang dilakukan oleh pansus ini dalam kerangka tadi.
Kerangka perbaikan dan pembenahan juga penguatan KPK gitu.
Perlu kita lihat ketika pansus mengundang organisasi advokat.
Pradi Perhimpunan Advokat Indonesia sebagai wadah advokat itu kan tidak hadir sebenarnya.
Pradinya tidak hadir.
Yang hadir hari ini apa siapa?
Itu ada Kongres Advokat Indonesia dengan ketuanya.
Organisasi yang lain ya.
Organisasi yang lain.
Nah, kemudian juga ada Johnson Panjaitan dari Asosiasi Advokat Indonesia ya, sebagai organisasi pendirinya Pradi.
Tapi pradi sebuah perhimpunan advokat itu kan tidak.
Ketiga-tiganya, ketiga tiga faksinya juga tidak hadir gitu.
Nah, ini juga menjadi.
Ada tiga faksi ya.
Tiga-tiganya tidak hadir ya?
Tiga-tiganya tidak hadir.
Nah, ini juga menjadi pertanyaan sebenarnya kan.
Ketidakhadiran ini dalam konteks apa?
Nah, itu yang.
Dan kalau kita melihat eskalasinya dari hari ke hari.
Terkait dengan apa?
Hak angket terhadap KPK ini.
Maka ada beberapa hal yang perlu kita uji.
Pertama, soal sikap pansus itu sendiri.
Nah, kesan untuk tidak mengatakan bahwa sudah ada kesimpulan.
Itu sulit sekali dihindarkan gitu.
Memang seakan-akan kesannya sudah ada kesimpulan terlebih dahulu.
Yang dilakukan adalah rangkaian untuk menuju kesimpulan itu.
Apa ya sudah diponis bersalah melakukan korupsi misalnya gitu ya.
Kemudian datang ke safe house-nya KPK.
Kemudian berkunjung ke Sukamiskin gitu.
Mengundang ahli-ahli yang cenderung pro terhadap pansus hak angket.
dan kontra terhadap kpk
Jadi maksud Anda proses yang berjalan sekarang di pansus itu
Bukan mencoba mencari kebenaran baru nanti menyimpulkan.
Kemudian untuk mendukung kesimpulan ini.
Menghadirkan agar pernyataan-pernyataan ini sesuai dengan apa yang disimpulkan oleh.
Saya kira sulit sekali untuk menghindari kesan itu.
Karena rangkaian proses ini kan juga membuktikan hal itu ya.
Berkunjung ke Sukamiskin.
Kemudian menghasilkan rekomendasi yang 11 rekomendasi itu juga.
Berupa kesimpulan-kesimpulan yang sebenarnya asumsi dalam beberapa konteks gitu.
Nah, itu yang saya katakan bahwa.
Jangan-jangan memang sudah ada kesimpulannya.
Sehingga yang dilakukan adalah bagaimana membuat kesimpulan itu semakin kuat gitu.
Kesimpulannya adalah bahwa KPK.
membenarkan kesimpulan mereka ya
Perlu dikoreksi dan seterusnya.
Dan seterusnya gitu. Nah, itu yang saya kira penting untuk dicek kembali.
Dan bahwa pansus hak angket itu kemudian ditujukan untuk penguatan KPK.
Saya rasa semakin jauh ya.
Justru itu semakin jauh.
Melihat perkembangan siapa narasumber yang diundang terus begitu ya.
Saya ingin mengatakan bahwa.
Makin hari kesan untuk melakukan pelemahan terhadap KPK itu semakin nyata kok.
Jadi kalau di framing dari awal kan banyak anggota pansus yang bilang ini dalam konteks penguatan KPK.
Semakin hari semakin jauh dari tujuan itu.
Dan semakin dekat pada tujuan kesimpulan tadi.
Bahwa KPK itu ada friksi internal dan seterusnya dan seterusnya.
Dan saya kira itu dalam konteks pelemahan KPK.
Tapi ada yang menarik juga disampaikan oleh Johnson Panjaitan tadi begitu.
Yang menyebutkan, yang mempertanyakan sebenarnya.
Sejauh apa kondisi darurat korupsi di negeri ini begitu.
Kalau darurat kenapa tidak tiga lembaga saja sekalian yang beri kewenangan yang extraordinary?
Kalau tidak darurat, kenapa tidak dikembalikan ke polisi dan kejaksaan?
Apakah ini langkahnya kemudian sebenarnya adalah pembubaran KPK? Nanti kita akan ulas lebih lanjut. Tetaplah bersama kami di
Indonesia Prime News. Baik, saya kembali ke Pak Haryono. Pak Haryono, tadi kalau kita simak pernyataan yang kita putar lagi begitu tadi Pak ya, salah satunya dari advokat Johnson Panjaitan tadi yang mempertanyakan sebenarnya bagaimana kondisi, apakah kita masih dalam kondisi darurat korupsi di negeri ini begitu. Kalau masih dalam kondisi yang darurat, kurang lebihnya begitu ya, maka tidak hanya KPK saja yang punya kewenangan, harusnya kewenangan yang sama juga dimiliki begitu oleh
Gitu, Pak. Tapi kalau memang kondisinya sudah tidak darurat lagi, kenapa harus KPK kembalikan ke kejaksaan dan juga kepolisian? Bagaimana Anda melihat ini, Pak, sebagai mantan wakil ketua KPK? Yang jelas faktanya kita lihat banyak yang masih banyak kepala daerah maupun para pejabat yang terkena OTT. Sebagai kita lihat contoh kemarin Dirjen Perhubungan Laut sampai mengumpulkan uang sebesar
Kenapa itu diberikan kepada KPK? Karena KPK bisa melakukan itu dengan cara-cara yang luar biasa.
Karena kita menganggap yang namanya korupsi itu adalah kejahatan luar biasa.
Pihak-pihak lain, umpamanya kejaksaan maupun kepolisian, mereka memiliki keterbatasan.
Untuk menangani orang-orang pejabat-pejabat, katakanlah kepala daerah.
Baik itu yang bupati, wali kota maupun gubernur.
Untuk memeriksa mereka-mereka itu harus mendapatkan izin dari presiden.
Jadi kan tentunya dan izin itu biasanya lama, tidak.
Kunjung datang. Akibatnya.
Bukti-bukti akan hilang dan lain sebagainya.
Kalau kita menganggap bahwa.
Korupsi itu sebagai kejahatan.
Yang luar biasa, maka kita harus.
Melakukan dengan cara-cara yang luar biasa.
Cara-cara bagaimana? Yaitu undang-undang KPK.
Undang-undang KPK dan undang-undang.
tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan jum'at undang undang nomor dua puluh
Tahun 2001. Jadi artinya.
Semangat reformasi yang di.
Dicanangkan dulu oleh.
Para pemuda pada tahun 98.

Indonesia bersih dari korupsi.
Karena selama masa-masa sebelum itu.
Itu kan korupsi kita sangat sangat rampan.
Sangat banyak. Dan sampai sekarang.
Pun itu masih demikian. Karena apa?
Karena ternyata memang hukumannya.
Orang merasakan bahwa lebih baik.
Saya korupsi daripada bekerja.
Dengan baik. Nah, ini yang sedang diberantas.
Oleh kita semua, oleh bangsa Indonesia.
Untuk memberantasnya demikian. Dan
Oleh karena itulah, karena semangatnya ini.
Pemberantasan korupsi masih sangat besar.
Karena korupsinya juga masih sangat besar.
Mestinya semua pihak mendukung.
Untuk itu, bukan malah.
Mengganggu, malah juga mempertanyakan.
Yang belum tentu itu.
Signifikan. Kalau kita lihat bagaimana KPK.
Menangkap, melakukan OTT, bagaimana.
KPK menangani umpamanya kasus.
Elektronik KTP. Itu kan menunjukkan.
Kinerja yang luar biasa yang diakui.
Bukan hanya di Indonesia tapi juga secara
Internasional kita diakui demikian.
Jadi artinya kenapa
Hal-hal yang sudah sangat baik ini.
Malah.
Akan didukung dengan sebaik-baiknya umpamanya.
Kalau umpamanya kita lihat presiden.
Mengatakan ingin melakukan perkuatan.
Kepada KPK. Pansus juga ingin mengatakan.
Ingin melakukan perkuatkan kepada KPK.
Kita lihat mana bukti nyatanya dong.
Bukti nyatanya umpamanya dengan.
Umpamanya ya sudah, kalau memang.
Tidak ada permasalahan yang sangat.
Signifikan, ya diselesaikan saja.
Umpamanya melalui RDP kan ya. Kalau
Umpamanya hanya masalah administratif, masalah.
SDM, RDP aja udah cukup.
Tidak perlu dengan pansus, umpamanya begitu, Mas.
Kalau Bang Miko sendiri memandangnya seperti apa?
Ketika pertanyaan yang sama.
Kasus kondisi korupsi yang darurat tadi.
Kalau memang kondisinya memang darurat.
Maka bentuklah, berilah kewenangan yang sama.
Terhadap tiga lembaga penegak hukum itu.
Selain KPK tentu saja ada kepolisian dan kejaksaan.
Tadi Pak Haryono memang menjawab.
Bahwa kewenangannya itu berbeda karena dari undang-undangnya.
Tapi kalau kemudian ada pertanyaan lanjutannya seperti ini.
Bagaimana kalau undang undang ini dibuat sama aja kewenangannya?
Bagaimana Anda melihat ini?
Saya kira pernyataan itu kan muncul dari persepsi.
Atau asumsi bahwa KPK itu lembaga ad hoc gitu.
Nah, ini penting untuk dibahas kembali.
Apakah KPK itu lembaga ad hoc?
Ad hoc itu kan artinya untuk tujuan tertentu.
Sementara ad interim itu untuk waktu tertentu.
Sementara dalam banyak konteks ya.
Banyak orang kemudian mengacaukan pengertian.
pengertian dari ad interim
Seakan-akan ad hoc itu untuk sementara waktu.
Padahal ad hoc itu ya untuk tujuan tertentu.
Waktunya tidak ter.
Benar. Dan undang-undangnya kan memberi selama KPK dan.
Selama kepolisian dan kejaksaan tidak efektif.
Maka KPK dibentuk gitu ya.
Untuk kemudian menjadi trigger mechanism atau mekanisme pemicu gitu.
Nah, saya sepakat bahwa kita masih berkutat dengan permasalahan korupsi yang sangat pelik ya.
Kemudian juga dalam waktu beberapa waktu belakangan.
Kita bisa melihat beberapa operasi tangkap tangan yang dilakukan ya.
Dan dalam konteks itu saya kira ini penting juga untuk kemudian kita melihat kembali.
Domain penanganan korupsi kan tetap ada di mereka.
Ya, di kepolisian dan kejaksaan.
Tipikor tetap ada begitu ya.
Meskipun undang-undang KPK memberi ya beberapa kewenangan yang sangat berbeda dari kepolisian dan kejaksaan gitu.
Nah, pertanyaannya kalau kita kaitkan kepada pansus.
Bukankah justru seharusnya pansus hak angket itu dalam konteks itu menguatkan kepolisian dan kejaksaan?
Kalau mau yang bikin juga pansus misalnya untuk kepolisian misalnya.
Pansus kepada kejaksaan.
Kenapa selama ini di daerah-daerah misalnya begitu ya? Masih terdapat.
Masih terdapat kasus korupsi.
Apakah kepolisian dan kejaksaan melakukan fungsi pengawasan dalam konteks penegakan hukum misalnya begitu.
Jadi jangan selalu fokus pada KPK.
Ini kan DPR seakan-akan ya dalam banyak konteks.
Kalau semangatnya memperkuat agenda pemberantasan korupsi ya.
Jadi fokusnya tidak hanya pada KPK.
Saya sepakat dalam konteks itu.
Maka kemudian panggil kepolisian, panggil kejaksaan.
Apa kewenangan dan seterusnya gitu. Jadi.
Tapi kan dalam perkembangannya tidak seperti itu.
Selalu KPK saja ini.
Saya kira memang juga sangat ini ya.
Kita tidak lagi memikirkan bagaimana kita membangun kepolisian yang bersih, berintegritas.
Kita kemudian juga agak luput membangun kejaksaan kita yang bersih dari.
Tapi sangat fokus pada KPK saja.
Tapi sangat fokus pada KPK.
Ini juga jadi permasalahan gitu ya.
Kalau misalnya kemudian dilihat.
Dan juga itu, Mas.
Silahkan Pak Riono.
Ya, dan juga kan begini.
KPK itu di dalam undang-undang mengatakan dia akan melakukan tindakan penindakan korupsi, pemberantasan korupsi terhadap pertama.
Yang nilai kerugian negaranya di atas 1 miliar.
Yang menyangkut penyelenggara negara.
Penyelenggara negara seperti saya katakan tadi.
Itu dalam rangka untuk menanganinya, untuk melakukan penyelidikan, penyidikan maupun penuntutan.
Itu harus mendapatkan izin dari atasannya.
Dalam hal ini biasanya presiden.
Dan itu tidak mudah untuk mendapatkan itu.
Apalagi bukti-bukti itu kan biasanya menyangkut waktu.
Nah, kalau itu di.
Dan itu memang spesifik diberikan kepada KPK.
Tidak diberikan kepada yang lain-lain.
Kepada yang lain-lain kan korupsi banyak.
Ada korupsi yang mulai dari kecil-kecil dan lain sebagainya.
Dan kita lihat sekarang ini korupsi itu dilakukan lebih kepada oleh orang-orang yang memiliki kewenangan besar.
Apakah itu bupati,
Wali kota maupun gubernur dan sebagainya.
Jadi artinya memang yang dikatakan darurat korupsi itu yaitu darurat pada mereka yang level-level atas.
Kalau yang level-level bawah sudah mulai melakukan perbaikan itu.
Kita sudah gembira melihat umpamanya para PNS yang bawah-bawah sudah mulai baik.
Tetapi yang di atas atas ini kan masih terkena membutuhkan biaya yang banyak nih untuk kegiatan-kegiatan aktivitas dia.
Sehingga masih bisa masih ingin terus melakukan korupsi begitu Pak ya?
Iya, kan kita lihat rata rata mereka mereka itu adalah mereka mereka yang memiliki kewenangan dan mereka mereka yang ingin membangun kekuasaannya.
Baik itu yang sementara maupun untuk selamanya, dan bahkan juga terkesan ingin membangun dinastinya.
Dan ini kan sangat tidak baik. Kalau di dalam dunia demokrasi itu sangat.

dan tentunya para politisi di dpr itu sangat sudah paham bahwa
Membangun dinasti itu tidak baik. Bagaimana cara mereka untuk membangun dinasti? Dengan banyak uang.
Uangnya dari mana dia dapatkan? Dari korupsi, bukan dari yang lain-lain.
Nah, jadi artinya KPK melakukan memutus mata rantai itu untuk mengembalikan hak-haknya itu kepada masyarakat, hak kepada rakyat.

Kenapa KPK yang sudah bekerja untuk rakyat demi masyarakat itu
Malah diganggu seperti yang tadi katakan oleh Bung Niko, bukan malah diperkuat.
Kalau ingin memperkuat ya mari kita sama-sama perkuat. Apakah kejaksaan kita perkuat, kemudian kepolisian kita perkuat.
Tetapi begini Mas, selama ini mantan-mantan KPK yang kembali ke kejaksaan maupun kepada kepolisian.
Itu juga sudah melakukan upaya peningkatan di masing-masing tempat.
Dan itu sangat bagus menurut saya. Jadi artinya ya ini sinergi saja.
Jadi upaya-upaya trigger mechanism juga sudah dilakukan dengan baik oleh KPK dan dengan kerjasama di antara tiga lembaga penegak hukum ini.
Baik, Pak Haryono, kita kembali ke soal agenda pansus hari ini begitu ya Pak Haryono ya.
Mereka mengundang sejumlah advokat kemudian untuk mempertanyakan sejumlah hal.
Tadi beberapa poin sudah kita ulas begitu ya tentang pernyataan dari Indra Sanun Lubis dan juga pernyataan dari Johnson Panjaitan, di antaranya seperti itu.
Tapi juga ketika pansus.

ternyata tidak sulit saja
Liputan dari CNN Indonesia, kenapa harus mengundang sejumlah advokat ini, terutama mereka yang pernah menangani kasus korupsi.
Ini dipertanyakan ketika proses pemeriksaan klien mereka begitu.
Di KPK ada seorang tersangka yang sudah ditahan kemudian diperiksa oleh KPK tanpa didampingi oleh pengacara atau kuasa hukum.
Kemudian pansus menilai bahwa hal ini rentan akan adanya.
kemudian pak hansus menilai bahwa hal ini rentan akan adanya pelanggaran hak asesi manusia dalam upaya penegakan hukum
Penegakan hukum sebenarnya. Karena itu sebaiknya memang harus ada pendampingan oleh kuasa hukum.
Bagaimana Anda melihat ini, Pak Haryono? Begini Mas, kalau yang namanya tersangka itu selalu
Didampingi oleh para pengacara. Yang saya tahu seperti itu. Tapi kalau saksi memang tidak.
Ada ketentuan bahwa dia akan didampingi oleh pengacara. Dan selama ini kan.
Mereka selalu tanda tangan itu di BAP-nya mengatakan tidak ada tekanan, tidak ada pemaksaan.
Tidak ada pengarahan segala macam. Dan itu diperkuat lagi seperti yang dikatakan oleh.
Bung Niko tadi, di pengadilan. Di pengadilan tidak pernah bunyi yang demikian. Kalau umpamanya ada
Sedikit saja bunyi seperti itu, pasti hakim sudah memutus yang berbeda dengan apa yang sudah.
Inkrah seperti itu. Jadi artinya fakta-fakta yang sudah kita lihat.
Yang sudah dalam bentuk keputusan hakim yang inkrah, kemudian dari BAP yang sudah diperkuat.
Dengan sumpah, kemudian juga dari pernyataan-pernyataan dan segala macam, tidak mendukung dari apa yang
Disampaikan oleh mereka-mereka yang menyatakan demikian. Kalau mereka mau menyatakan demikian ya.
Silakan saja gitu kan, boleh-boleh saja. Tetapi secara dokumen, secara fakta dan itu menunjukkan hal yang berbeda dan itu yang.
Digunakan oleh KPK, dipegang oleh KPK dan juga dipegang oleh hakim dan juga dipegang oleh lapas.
Di dalam memberikan pelayanan mereka di penjara, begitu. Baik, intinya tidak lagi seharusnya menjadi
Perdebatan ataupun diulas begitu ya, karena kalau memang ada pelanggaran hak asasi manusia dalam
Proses hukum misalnya penyidikan maupun penyelidikan, permintaan keterangan terhadap tersangka maupun.
Saksi harusnya sudah bisa terungkap dalam pengadilan itu sendiri begitu ya Pak Aryono. Baik, nanti kita
Akan ulas lebih lanjut setelah jeda. Begini Mas, fakta begini Mas. Sedikit lagi Mas. Ya. Oh ya. Kita akan break.
Terlebih dahulu Pak ya, setelah jeda berikut kami akan kembali mengulas juga. Kita akan mulai sorotin.
Nanti bagaimana seharusnya sikap KPK terhadap direktur penyidikannya yang kemudian akhirnya.
Membangkang dari keputusan pimpinan KPK dan tetap hadir di Pansus Angket. Benarkah ada friksi-friksi di
Internal KPK dan benar-benar ada orang kuat yang tidak mau kehilangan status quo di dalam KPK. Kami akan.
Mengulasnya saat lagi di CNN Indonesia Prime News. Baik, kita ingat 2 hari lalu tiba-tiba ruang
Pansus angket KPK begitu menggetarkan begitu ya, karena di situ hadirlah seorang direktur penyidikan.
KPK, kemudian yang diasumsikan bahwa KPK pada akhirnya mau hadir di ruangan pansus, walaupun.
Sebenarnya kemudian ada informasi bahwa pimpinan KPK melarang direktur penyidikannya Brigjen Aris.
Budiman untuk hadir memenuhi panggilan Pansus Angket KPK. Kita akan kembali simak salah satu.
Pernyataan yang disampaikan oleh Direktur Penyidikan KPK Aris Budiman tentang adanya
Friksi internal di tubuh KPK. Kami ingin mendengar lebih jauh. Ya. Saya melihat masih ada yang
Disembunyikan. Setajam apa sih friksi dalam itu antara Anda dengan Novel? Memang friksi itu dimulai.
Bagi saya kan, saya selaku direktur, saya ingin melaksanakan tugas saya.
Namanya seorang direktur, saya butuh penyidik dan sebagainya.
Ya. Beberapa kali saya mengusulkan misalnya untuk merekrut penyidik. Dan kita sudah rapat.
Di tingkat kedeputian sudah diputuskan. Oke, kita terima penyidik seperti ini, penyidik Polri kan. Lalu kami
Mengirim surat ke.
Dengan persyaratan-persyaratan tertentu misalnya, karena saya minta juga cukup penyidik yang
Berpangkat AKP dan Kompol, dan itu yang ditentang oleh kelompok yang tidak setuju dengan.
Kebijakan saya itu. Dan sehingga puncaknya itu saya dikirimkan, saya ingat betul itu 14.
Februari, email yang menyerang, ya menurut saya menyerang saya secara personal. Pada awalnya memang
Saya tidak sama sekali, artinya tentu saya marah, Pak, marah, tersinggung, terhina, dikatakan.
Seperti itu tidak berintegritas. Hari ada apa ya itu saya bilang tadi klik. Ya, ada klik yang
Bisa bapak-bapak akan mengangkat komisioner pun selama orang-orang yang ada seperti ini susah, Pak.
Maksudnya gimana, Pak? Artinya gini, sebentar. Kebijakan-kebijakan organisasi itu sepanjang tidak seide dengan
Orang-orang ini tidak akan bisa berjalan efektif. Kan di awal Bapak mengatakan ada penyidik yang keras.
Kan begitu, Pak. Contoh menantangnya itu apa? Tadi Pak mengatakan ada AKP, kompol, segala macam.
Tapi dia mengatakan akan merusak bla bla bla bla bla, kan begitu, Pak? Ya kan? Bapak bisa sebut nggak?
Siapa penyidik itu, Pak? Penyidik senior? Maksudnya, Pak? Penyidik senior nggak itu, Pak? Iya, penyidik senior di KPK. Namanya Novel Baswedan?
Ya. Cukup, pimpinan. Makasih. Ya, salah satu poin yang lain disampaikan bahwa nama Novel ini disebutkan.
Sangat powerful bahkan dibanding pimpinan KPK itu sendiri, itu kurang lebih yang muncul juga begitu.
Dalam rapat antara Pansus Angket dengan Direktur Penyidikan KPK Aris Budiman tadi. Pak Haryono.
Bagaimana Anda melihat hal ini, Pak Haryono? Pernyataan-pernyataan yang tadi disampaikan.
Oleh Aris Budiman 2 hari lalu di ruangan Pansus Angket KPK. Ya, jadi kalau di masa-masa kita dulu kan.
Belum ada hal-hal yang demikian itu. Kemudian yang apa kaitannya dengan friksi apa segala macam. KPK itu kan isinya dari berbagai macam background.
Yang berbeda-beda. Dengan background yang berbeda-beda dan sudah memiliki pengalaman serta pengetahuan juga yang sangat berbeda-beda.
Cara mereka berkomunikasi, beraksi juga sangat beda-beda. Yang tentunya itu belum tentu akan berjalan dengan smooth.
Jadi kalau umpamanya ada semacam ketidakharmonisan di awalnya, bisa-bisa saja. Tetapi saya bisa yakinkan bahwa tujuan mereka tetap sama.
Yaitu melakukan upaya-upaya pemberantasan korupsi. Karena begitu dia masuk ke dalam KPK, semuanya sama itu. Karena mereka sudah melalui yang namanya induksi.
Melalui juga penyamaan pemikiran, menyamakan persepsi mengenai bagaimana tugas.
Kita dan lain sebagainya, dan bagaimana kaitannya dengan instansi asalnya itu sudah betul-betul dilepaskan, betul-betul dia fokus untuk berada di KPK.
Jadi kalau umpamanya ada yang mengatakan terjadi perbedaan-perbedaan, itu perbedaan-perbedaan yang biasa-biasa saja. Hanya perbedaan-perbedaan dalam kaitan dengan berkomunikasi.
Dan berinteraksi dari masing-masing. Jadi sebetulnya persoalan-persoalan itu tidak terlalu serius lah. Dan itu bisa ditangani sepanjang.
Memang harus agak beda dengan zamannya saya dulu. Jadi tidak perlu dibawa ke angket ya kelasnya untuk mengungkap ini ya Pak ya?
Di RDP udah cukup itu. Di RDP kemudian dipertanyakan dan diberikan masukan bagaimana memperbaiki cara berinteraksi, karena memang agak berbeda ini, Mas.
Kalau di zamannya saya dulu kan pegawai juga masih sedikit. Kemudian juga kantornya juga masih kecil. Sekarang dengan yang sudah semakin besar.
Span of control juga semakin besar, tentunya perbaikan-perbaikan manajerial, administratif memang diperlukan.
Tetapi tidak terlalu serius lah. Buktinya apa?
KPK tetap melakukan penangkapan OTT, KPK tetap menangani kasus-kasus yang melalui pengaduan masyarakat dan penyelidikan. Kerja-kerja tidak terganggu ya.
Tidak, tetap berjalan dengan baik. Pencegahan juga tetap berjalan dengan baik.
Kemudian upaya kerjasama dengan pihak lain juga tetap dengan baik.

dan masyarakat sangat mendukung upaya upaya yang dilakukan oleh ppt

kpk jadi sebetulnya
Tidak terlalu persoalan yang besar.
Kalau menurut saya.
Tetapi ketika kemudian pansus ini.
Menghadirkan direktur penyidikan.
Lalu beberapa hal juga.
Seolah olah ujung ujungnya ini adalah soal.
Nama Novel Baswedan.
Lanjutkan setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ini kemudian memang cukup mengejutkan.
Menanggapi pernyataan-pernyataan yang disampaikan.
Kita tidak perlu lagi mengulang.
Karena sebenarnya itu terus mungkin.
Menjadi hal yang mengejutkan.
Sebenarnya di ranah pansus.
Angket KPK dari dalam.
Sendiri direktur penyidikannya.
Mengungkap tentang ada hal-hal, ada kelompok.
Yang menjadi pembocor dokumen penyidikan.
Karena itu kan sering diperbincangkan.
Kan kok bisa bocor dokumen penyidikan?
Seseorang misalnya kemudian.
Apalagi bocor di media begitu. Lalu kemudian.
Ada oknum yang memiliki jaringan.
Sendiri, kelompok yang.
Ingin terus mempertahankan apa istilahnya.
Status quo begitu. Jadi siapa pun.
Pimpinannya tetap dia yang berkuasa.
Di situ dominan dan lain sebagainya. Itu kalau pandangan Anda.
Sebagai pegiat anti korupsi di luar KPK melihat.
KPK benar seperti itu tidak sebenarnya?
Saya kira pertama.
Kita juga tidak bisa menerima bahwa.
Pernyataan Aris Budiman itu sepenuhnya benar ya.
Karena tidak sepanjang dia belum.
Divalidasi gitu. Jadi ini kan.
Pernyataan yang muncul dari.
Pengalaman ya. Kemudian juga.
Ada penilaian terhadap situasi gitu. Bisa jadi.
Situasinya tidak seperti itu, tapi kemudian dinilai.
Situasinya oleh subjektivitas.
Aris Budiman menjadi seperti itu gitu. Jadi.
Tidak sepenuhnya benar.
Sepanjang belum divalidasi gitu. Itu yang pertama.
Yang kedua, saya kira juga.
Yang kalau memang.
Pernyataan Aris Budiman tidak bisa kita
Terima secara sepenuhnya benar karena belum.
Divalidasi, tapi ada yang fakta yang.
Sepenuhnya benar bahwa Aris Budiman.
Hadir ke DPR tanpa persetujuan oleh.
Pimpinan KPK. Ya, kalau kita lihat di
Itu faktanya jelas. Itu sudah jelas.
Tapi bahwa apa yang disampaikan itu.
Benar atau tidak itu belum bisa.
Diterima secara penuh karena belum ada.
Validasinya gitu. Nah, tapi kalau dia
Kemudian hadir di pansus tanpa
Persetujuan lembaga itu kemudian fakta.
Nah, itu benar gitu. Nah, peraturan KPK nomor 1.
Tahun 2015 kan menyatakan.
Direktur penyidikan itu berada di grade.
Kedua gitu ya. Jadi di ketiga.
Di atasnya ada deputi penindakan.
Dan kemudian ada lagi pimpinan gitu. Jadi ada.
Dua jenjang yang kemudian dilangkahi.
Oleh Aris Budiman kemudian hadir di apa di.
Pansus. Apa kesimpulannya?
Bahwa dia melakukan pembangkangan.
Terhadap deputi penindakan dan juga.
Pimpinan KPK gitu. Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, saya kira kalaupun.
Misalnya ada email dari Novel.
Yang kemudian sudah dilaporkan.
Pihak kepolisian ya, dan kemudian jadi alasan.
Pihak kepolisian untuk meneruskan.
Tuduhan penghinaan atau pencemaran nama baik itu.
Berlanjut pada tingkat penyidikan katanya.
Email itu dalam konteks apa? Novel Baswedan.
Perlu diketahui, beliau itu adalah.
Ketua ya, wadah pegawai. Wadah pegawai.
Wadah pegawai sehingga memang.
Wadah pegawai ini kan memang dibentuk.
Dan legal ya di institusi KPK itu.
Sehingga menurut saya sah sah saja ketika.
Wadah pegawai mengkritik misalnya pimpinan.
Kemudian menyampaikan masukan.
Itu kan sah-sah saja. Itu saya katakan tadi, bisa jadi memang informasinya tidak.
Sepenuhnya benar karena belum divalidasi.
Karena berisi pengalaman-pengalaman itu dan penilaian.
Terhadap situasi kan. Bisa jadi memang tidak.
Seperti itu situasinya. Bisa jadi memang.
Emailnya juga tidak bernuansa apa pun.
Tapi karena Walaupun versi dari Aris Budiman.
Itu adalah kata-kata yang menghina.
Itu kan itu yang dinilai situasinya oleh.
Yang bersangkutan gitu. Jadi saya.
Ingin mengatakan jangan sampai juga kita.
Merasa bahwa apa yang disampaikan itu.
Sebelum divalidasi. Dan forum.
Validasinya adalah tidak mungkin karena Novel.
Sampai hari ini.
Diserang dan sampai 140 hari ini.
Tidak ada pelaku yang diusut gitu. Nah, ini.
Juga menjadi pertanyaan kenapa untuk.
Kasus ini apa kemudian.
Sangat cepat sekali. Tapi kasus yang menimpa
Novel penyiraman air keras sulit sekali.
Baik, tentu saja ini masih bergulir.
Dan juga akan kita lihat ke mana sebenarnya.
Lagi-lagi kita menanti ke mana.
Arah pansus angket KPK, benarkah?
Ada dugaan bahwa sebenarnya kesimpulannya.
Sebenarnya sudah dibuat, tinggal ini mencari pembenar-pembenar.
Saja. Dugaannya seperti itu begitu ya.
Baik, saya ucapkan terima kasih.
Kepada Pak Haryono Umar yang mau meluangkan.
Waktu untuk CNN Indonesia Prime News malam ini.
Terima kasih juga Bang Miko Ginting.
Telah bergabung bersama kami malam ini. Selamat malam.